Ajang kejuaraan dunia motocross MXGP digelar di sirkuit Roket Samota, Kabupaten Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat pada 24 sampai 26 Juni 2020.
Kembalinya ajang balapan internasional di NTB membuat kawasan ini diprediksi akan dikunjungi puluhan ribu pengunjung.
Hal ini terlihat dari sudah tingginya pemesanan hotel dan penginapan yang ada di kawasan Sumbawa Besar.
Enam hotel utama yang ada di Sumbawa Besar sudah terisi penuh oleh 30 pembalap, kru, dan pihak penyelenggara dari Infront, serta tamu-tamu VVIP.
Data Dinas Pariwisata Kabupaten Sumbawa per 24 Juni mencatat, 1.346 tempat tidur di 28 hotel dan 11 homestay sudah terisi penuh.
Selain hotel dan homestay, pemerintah Kabupaten Sumbawa Besar menyediakan penyewaan rumah hingga indekos yang harganya mencapai 3 juta rupiah per malam.
Saya termasuk calon penonton.
MXGP yang kesulitan mendapatkan penginapan ketika tiba di Sumbawa.
Mau nonton MXGP tapi bingung nginep di mana?
Karena hotel di Sumbawa penuh semua, tenang aja.
Karena ada alternatif lain yang sangat menarik.
Salah satunya menginap di camping ground yang lokasinya dekat dengan sirkuit dan juga sangat dekat dengan pantai yang cantik.
Lebih dari 100 tenda didirikan di sepanjang pantai Ailemak.
Yang berhadapan dengan Laut Tanjung Menangis.
Camping ground ini berjarak kurang dari 2 km dengan sirkuit yang dapat diakses menggunakan sepeda motor atau berjalan kaki.
Pengelola Summer Camp Ailemak melihat peluang cuan sekaligus juga membantu penonton dan wisatawan di tengah kondisi minimnya penginapan yang tersedia di sekitar sirkuit Samota.
Menurut pengelola camping ground, 3 hari jelang dimulainya MXGP 2022.
Tenda-tenda di area ini sudah dipesan oleh lebih dari 400 orang.
Dari dalam dan luar negeri.
Lantas, berapa ya biaya yang harus dikeluarkan?
Kita bikinnya tuh ada dua kelas.
Satu premium, satu standar.
Nah, kalau premium itu kita sebutnya pakai Tanjung Menangis.
Karena ikan di sini ada Tanjung Menangis.
nah dia dari harga rp satu juta
nah dia dari harga rp satu juta

Include-nya apa sih?
Nah, include-nya itu ada tenda dome untuk dua orang.
Habis itu makan pagi, makan malam.

Kalau misalkan pakai standarnya, dia sebutannya kita summer.
Camp gini karena musim panas kan, musim.

Camp itu include-nya dengan harga.

Selimut, kemudian lampu tenda,

itu juga sama untuk dua orang juga

Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkifli Mansyah mengakui.
Fasilitas akomodasi di Sumbawa masih cukup minim jika dibandingkan dengan tingginya animo pecinta otomotif yang akan menyaksikan ajang MXGP.
Gelaran ini akan menjadi titik awal bertambahnya investasi di bidang pariwisata Kabupaten Sumbawa.
Akomodasi memang tantangan.
Kalau kita tunggu semua akomodasi siap seperti telur dan ayam aja.
Tapi dengan adanya event ini, apalagi kita akan dapat right sampai 5 tahun ke depan, ada kepastian investasi.
Orang bangun hotel jadi lebih pasti.
Restoran lebih pasti dan lain-lain.
Dan untuk akomodasi sementara ini.

Racing against the time itu membuat orang banyak akalnya.
Rumah disulap menjadi homestay.
Sehingga banyak rumah-rumah penduduk sekarang beralih fungsi menjadi tempat penginapan.
Bahkan untuk mengantisipasi kemungkinan terburuk rumah penduduk pun tidak cukup.
Karena ini puluhan ribu, bahkan bisa 100 ribu.
Kita sudah minta bantuan dari Panglima TNI dan Kepala Staf Angkatan Laut.
Ada kapal kita yang cukup besar sudah bersandar di

Yang bisa digunakan sebagai hotel terapung.
Tingginya reservasi dan juga okupansi penginapan.
Baik hotel, penyewaan rumah.
Hingga didirikannya tenda-tenda di objek wisata di wilayah Samota.
Sumbawa, Nusa Tenggara Barat ini.
Maka dapat disimpulkan bahwa ajang kejuaraan dunia motocross MXGP.
Pamornya tidak kalah besar jika dibandingkan dengan MotoGP yang digelar di Mandalika beberapa waktu lalu.
Mahardika Utama, Evan Askam, Sumbawa.